Kita lanjutkan CNN Indonesia News Report. Debat kedua antara calon Presiden Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Berujung pada laporan ke Badan Pengawas Pemilu. Pernyataan Jokowi.
Ia menyebut kepemilikan lahan Prabowo di Kalimantan dan Aceh dinilai menyerang pribadi Prabowo.
Adu visi dan misi antara calon presiden yang digelar Minggu malam di Hotel Sultan Jakarta berbuntut panjang.
Capres petahana Joko Widodo dilaporkan ke Badan Pengawas Pemilu Senin siang.
Pelapor dari tim Advokat Indonesia membawa 10 dokumen laporan.
Terdiri dari cetakan berita media daring dan cuplikan rekaman video debat Jokowi Prabowo.
Pelapor menuding pernyataan Joko Widodo tentang kepemilikan lahan ratusan ribu hektar oleh Prabowo merupakan kebohongan.
Mereka menduga ini merupakan fitnah yang bertujuan untuk menjatuhkan calon presiden nomor urut 02.
Yang disampaikan oleh Pak Jokowi itu kan hak kepemilikan. Kalau disampaikan oleh Pak Prabowo itu kan HGU, itu pun bukan atas nama beliau yang kami ketahui ya, atas nama perusahaan.
Sehingga saya kira hal-hal seperti ini yang kemudian ya kita juga minta kepada pihak Bawaslu dan juga pihak KPU.
Agar menegur keras buat Pak Jokowi.
Agar tidak lagi melakukan hal-hal seperti ini di masa yang akan datang.
Sementara itu, calon presiden petahana Joko Widodo mengaku heran dengan pelaporan dirinya ke Bawaslu.
Menurutnya saat debat sudah ada Bawaslu sehingga jika memang ditemukan pelanggaran.
Maka Bawaslu akan.
Mengambil tindakan.
Debat yang lalu saya juga dilaporkan, debat yang ini dilaporkan.
Kalau debat dilapor-lapor, nggak usah debat aja lah.
Mulai debat kok dilaporkan itu gimana?
Kan sudah ada coba ketua Bawaslu dan komisioner Bawaslu ada di situ.
Kalau kira-kira enggak anu pasti yang dibisiki.
Dalam debat calon presiden yang digelar Minggu malam.
Jokowi sempat menyebutkan kepemilikan lahan Prabowo di Kalimantan Timur.
Sebesar 220.
Ribu hektare dan di Aceh Tengah seluas 120 ribu hektare.
Prabowo lalu mengakui soal kepemilikan lahan tersebut.
Namun ia menegaskan bahwa status kepemilikan itu adalah hak guna usaha.
Yang kapan pun bisa dikembalikan kepada negara.
Prabowo menilai lebih baik lahan itu dikelola nasionalis seperti dirinya.
Daripada pihak asing.
Elvira Kadunisa, Jakarta.
Tapi daripada jatuh ke orang asing, lebih baik saya yang kelola.
Nasionalis dan patriot.
Lalu apa respon Bawaslu terkait laporan yang ditujukan untuk Capres petahana Joko Widodo?
Kita tersambung dengan anggota Bawaslu RI Fritz Edward Siregar.
Pak Frits, selamat siang.
Selamat siang, Mbak Fira.
Pak Frits, apa tanggapan Bawaslu mengenai laporan dari tim advokat Indonesia?
Yang ditujukan untuk Capres petahana Joko Widodo.
Ya, bersama ini kami mau menyampaikan bahwa kemarin Bawaslu telah menerima laporan.
Diajukan oleh Pak Jamaluddin Kudubun.
Nah, terkait dengan pasangan Capres 01 Pak Joko Widodo.
Jadi berdasarkan benar, sebagaimana tadi Mbak ketahui bahwa Pak Jamaluddin mengatakan bahwa.
Pasangan Capres 01 Pak Joko Widodo diduga melanggar pasal.
Dari Undang-Undang Nomor 7.
Tahun 2017 ayat 1C yang di mana mengatakan pasal tersebut berkaitan dengan larangan.
Di dalam kampanye.
Pasal 1C itu adalah mengatakan bahwa menghina seseorang, agama, suku, ras, golongan, calon.
Dan atau peserta pemilu yang lainnya.
Jadi dengan dasar itu Pak Jamaludin mengajukan ataupun melaporkannya kepada Bawaslu, Pak.
Hasil dari analisa Bawaslu seperti apa?
Memang ada pelanggaran di sana?
Laporan yang disampaikan pada kemarin lah, pada Senin tanggal 18 Februari kemarin.
Pada pukul 13.52 itu kan sebuah laporan yang akan kami periksa apakah memenuhi syarat secara formil.
Ataupun secara syarat secara material.
Secara formil misalnya apakah benar siapa yang melaporkan, apakah identitasnya benar atau tidak.
Kemudian syarat materialnya.
Apakah dugaan tersebut
Masuk dalam ranah Bawaslu atau tidak.
Apabila itu kemudian setelah hasil pemeriksaan kami dikatakan bahwa itu benar.
Itu merupakan ranah daripada Bawaslu.
Maka kami akan melakukan klarifikasi kepada para pihak.
Untuk memeriksa apakah dugaan yang disampaikan itu benar atau tidak.
Sejauh ini saya ingin lebih lugas lagi untuk.
Nomor urut 01 mengatakan juga kemarin bahwa.
Pada saat debat berlangsung ada Bawaslu di lokasi.
Jika memang terjadi kesalahan ataupun pelanggaran.
Pasti dibisikin, istilahnya seperti itu.
Pasti ditegur begitu.
Anda berada di lokasi juga, Bawaslu melihat seperti apa sebenarnya saat itu jalannya debat?
Informasi juga sempat terjadi kericuhan.
Karena ada pernyataan yang dianggap menyerang salah satu calon presiden.
Ya, memang benar kami Bawaslu bersama ketua dan anggota kami berada di tempat debat.
Pada tanggal 17 Februari tersebut.
Tapi kan kemudian kan pertanyaan adalah.
Apakah benar, apakah ada dugaan seperti itu yang disampaikan.
Mohon maaf, saya nggak bisa menjawab itu lebih lanjut.
Karena ini kan masih dalam proses pemeriksaan.
Jadi kan kalau nanti akan bagaimana itu kan bisa ketahuan pada saat.
Nanti hasil dari laporan ini apakah ini memenuhi atau tidak.
Memenuhi ataupun dapat diterima atau tidak, itu kan juga.
Dengan melihat bahwa Bawaslu juga hadir pada hari debat kemarin, Mbak.
Jadi kumpulan itulah yang bisa nanti baru bagaimana itu akan ketahuan pada saat kesimpulan.
Setelah membaca dari laporan dengan mendengarkan saksi-saksi yang hadir.
Baik, terakhir Pak Frits, kita akan segera juga melihat debat ketiga.
Yang akan berlangsung bulan depan.
Sejauh ini apakah sudah ada evaluasi dari Bawaslu usulan-usulan tertentu?
Yang akan disampaikan kepada KPU untuk melengkapi.
Jalannya pelaksanaan debat ketiga nanti yang akan diikuti oleh calon wakil presiden?
Ya, Bawaslu akan menyampaikan rekomendasi Bawaslu kepada KPU.
Bawaslu berterima kasih kepada KPU bahwa hasil evaluasi pertama kami.
Untuk debat pertama itu ada beberapa yang diakomodir dalam debat kedua.
Dalam hal menyikapi hal debat ketiga, ada beberapa rekomendasi Bawaslu.
Yang akan kami sampaikan. Misalnya satu, kami meminta agar jumlah
Pendukung yang hadir di dalam ruangan debat itu tidak terlalu banyak.
Seperti kemarin. Di mana kemarin itu jumlahnya 150 pendukung.
Dan kami meminta akan hanya 50 orang untuk pada debat yang ketiga nanti.
Dan juga kami meminta kepada tim kampanye untuk dapat mengatur.
Para pendukung yang di dalam ruangan debat.
Dan juga ada yang ketiga misalnya kami meminta kepada KPU.
Untuk tetap tegas dalam memeriksa para pendukung yang hadir.
Untuk tidak membawa alat-alat peraga kampanye yang tidak diperbolehkan hadir.
Di dalam pada saat ruangan debat.
Kira-kira seperti itu nanti itu rekomendasi yang Bawaslu sampaikan kepada KPU, Mbak.
Baik, terima kasih Pak Frits, anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia News Report. Selamat siang.